Dengan harga Rp14.000 per liter.
Kayak di Melbourne ini kan lokasi.
DPT tahun ini 14.
Pasalnya, di pasar murah ini dijual Rp14.000 per liter.
Kita mengikuti nasional, Bu.
Jadi justru ledakan itu terjadi di DPTB dan DPK.
Dengarkan di Apple Podcast.
Ada di 5 titik gitu, Bu. Ya.
Lalu bagaimana kriteria hilal di Indonesia untuk menentukan awal bulan Ramadan?
Terima kasih pencapaian DPT, DPTB dan DPK.
Yang dikembalikan. Namun sisanya itu.
Karena kita kertas yang
Saat matahari terbenam, posisi bulan berada di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Ini suatu catatan juga ya. Ya.
Saat itu posisi bulan hampir sejajar di antara matahari.
Atau Kalimantan, mungkin mereka malas.
Untuk melihatnya diperlukan keahlian serta alat khusus.
Jadi di situ ada hiburan.
Kita ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan pihaknya siap menyelenggarakan balap mobil listrik Formula E pada bulan Juni tanggal
Namun Panwaslu Sydney ini terkhusus, Panwaslu Sydney ini ada tiga wilayah, tiga state.
Oh, Sudah, semuanya sudah dikerjakan. Oh, ini mana sudah diaspal gimana, Pak? Semuanya.
Karena justru yang kami khawatirkan.
Masuknya tanggal 1 atau bulan baru terjadi saat matahari lebih dulu terbenam daripada bulan.
Jadi orang Aceh mau ke Sulawesi itu harus lewat Pulau Jawa.
Aspirasi dari masyarakat, dari paslon juga.
Satu harga minyak goreng semua kemasan.
Dan juga saya bertugas di Sydney.
Berarti akhirnya gate tutup kemarin jam 8.30 ya Pak Endi.
Pada saat ini bulan akan terlihat sangat tipis serta samar berada di ufuk barat.
Yang mencoblos dari total.
Beda dengan negara-negara lain tentunya.
Ketemu kawan sesama etnisnya.
Ini tetap tidak termasuk dalam DPK.
Walaupun lama tidak terasa lama.
Jadi kita ambil musyawarah mufakat aja.
DPK aja kita sampai 2.000 lebih gitu.
Hilal bisa terlihat saat matahari terbenam.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Bagi masyarakat sebesar 250 juta liter per bulan.
Namun kami udah semalam pun sudah bisa menampung.
Mungkin lebih tinggi daripada public school.
Dibanding di Sydney, karena Sydney ini sekarang.
Dalam acara peresmian infrastruktur Tata Kampung di kawasan Tanah Merah, Koja, Jakarta Utara, Sabtu pagi,
Dilaksanakan di satu titik. Kenapa dilaksanakan?
Mendapatkan minyak goreng dengan harga murah, ratusan warga rela mengantre di kantor Dinas Perdagangan Koperasi dan Usaha Mikro Kabupaten Madiun Selasa siang. Warga yang kebanyakan pedagang kaki lima ini mengantre sejak pagi.
Ada informasi tidak akhirnya kemarin dari jam 9 pagi hingga jam 7 yang dijadwalkan untuk pelaksanaan pemilu.
Kemarin sampai akhir pun keputusannya.
Di sebagian negara, bulan yang muncul sangat tipis ini bisa dilihat dengan mata telanjang.
Ya, ini belum DPK nanti yang tiba-tiba datang. Ya.
Melbourne malah sudah terbiasa di satu tempat.
Yang berprofesi sebagai PKL atau pedagang gorengan.
Kalau di Singapura kan bisa dibayangkan.
Akan terjadi ledakan animo masyarakat.
Hampir rata-rata, Bu ya. Beda dengan tahun-tahun sebelumnya. Di
Dia nanya tempat tinggal.
Terbukti lebih mudah dalam pelaksanaannya dengan.
Sebagai Presiden Indonesian Community ada.
Di tahun ini diperkirakan akan terjadi perbedaan penetapan awal bulan Ramadan 1445 Hijriah di beberapa negara.
Saya Pak Edi, saya ditelepon dari Pantarli.
Pencoblosan TPS ini sama tempatnya.
Kriteria MABIMS dibangun atas dasar data rukyat atau pengamatan global jangka panjang.
Ternyata ketika kami sounding.
Oke, Bapak boleh diinformasikan.
Lebih mudah sekali. Mungkin ya saya harapkan tahun yang akan datang itu.
Ada deadline waktu sampai diperpanjang.
Masuk, masih dalam perhitungan, tetapi.
Yang tidak terpakai hanya 56 kertas suara.
Rata-rata ledakan itu di jam.
Travel kan yang 5 tahun visanya.
Ya, ke Sydney. Sampai saat ini kertas yang sudah dipergunakan.
Digunakan untuk pos itu baru ada pengembalian.
Umat Islam menyebutnya dengan ijtima.
Tadinya saya itu memprediksi ke sana.
Kita bertiga ini bagi-bagi tugas karena wilayah kami ini tiga ya.
Yang sekaligus meratifikasi kalender balapan musim ke-8 tahun 2022.
Animo masyarakat untuk di DPT pada khususnya anjloknya itu drastis gitu.
Pada tanggal 11 Maret, bulan masih sulit dilihat di Australia dan juga Selandia Baru.
Tetap ya terkait dengan wisatawan.
Saya harus menjadi DPK seperti itu.
Yang mereka itu yang mencoblos itu.
Harus terdaftar di KJRI, Bu.
Jadi mereka itu radius 20 km.
Namun animo dan antisipasi DPT masyarakat pemilih ini tahun ini turun drastis hampir di semua negara gitu.
Olympic Stadium itu lebih bagus gitu karena kan aksesnya itu.
Itu surat suara yang diberikan.
Atau 1,5 miliar liter selama 6 bulan.
Maka posisi inilah yang dinamakan hilal.
Kurang begitu. Bisa kalau kita dipindahkan misalkan ke
Karena Panwaslu sekarang itu identik dengan kota gitu.
Dengan harga setara Rp14.000 per liter.
Dari turis yang menjenguk anaknya.
Tidak hanya masalah pemilu saja.
Tadi yang Pak Endi bilang 14.
Baru kan KPU ini mencetak kertas suara gitu.
Jadi nggak ada masalah.
Warga rela mengantre mendapatkan minyak goreng murah.
Selalu dominan di DPT gitu.
Juga di Adelaide dan Queensland, semuanya kondusif.
Untuk memenuhi kebutuhan pangan masyarakat dengan harga terjangkau,
Dan DPK ini yang tidak terdaftar.
Kapan, Pak, pengumumannya, Pak, kira-kira?
Karena kan mereka juga harus mempersiapkan.
Karena kalau kita lihat geografinya itu.
Bahkan sejak toko belum dibuka.
Tentunya pertandingan itu lawannya cuma satu gitu.
Di Sydney ini khususnya, hampir rata-rata air.
Mempermudah pengawasan dari saya sendiri.
Minyak goreng adalah kebutuhan yang paling banyak diserbu warga.
Masyarakat kita itu kan.
Untuk membiayai penyediaan minyak goreng kemasan.
Dan di pasar tradisional sepekan mendatang untuk proses penyesuaian.
Itu. Cuman mungkin letak strategisnya yang
Kebetulan presidennya saya sendiri.
Dalam waktu yang cukup singkat.
Kita apa namanya itu punya ini sendiri ya.
Lahan parkirnya kurang memadai.
Wah, nanti kalau misalnya pun ada putaran kedua.
Walaupun saya tekan tolong terus.
Yang kita dapatkan dari pusat sebanyak 14.
Pencapaian di Sydney ini kemarin.
Walaupun dari jam 8.30 sudah nggak ada orang masuk.
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan menetapkan kebijakan.
Ada kerjasama dengan Indonesian Community Council.
Kertas suara kami ini tidak memadai gitu.
Padahal kita memberi keleluasaan sampai jam 9.
Marah, menunggu lama, lelah.
Karena pertandingan ini tidak ada pertandingan bertiga gitu.
Sudah saya, karena kami kan selalu komunikasi dengan Panwas sedunia, pengawas sedunia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Jadi kita ada nomor antrian.
Saya berada di pusaran masyarakat.
Tidak perlu panic buying atau membeli yang secara berlebihan.
Ya, rata-rata mereka memiliki.
Iya, tentunya ya tadi saya katakan kita bagi-bagi tugas masing-masing wilayah satu orang.
Berdasarkan situs moonsighting.com, pergantian bulan baru secara astronomis akan berlangsung pada Minggu 10 Maret 2024.
Tidak diberikan izin lagi oleh gedung ini.
Kesepakatan Indonesia, Malaysia, Singapura, dan juga Brunei Darussalam atau MABIMS.
Kebetulan tahun ini kita ada nomor numerik gitu.
Sebanyak 1.500 liter bagi 750 warga.
bahwa pasokan dan stok minyak goreng.
Yang tanggung jawab untuk lingkungan di Queensland dan juga South Australia, Pak?
Tidak ada peluang untuk mereka lagi.
Apakah ada datanya atau mungkin perhitungannya sekian persen?
Memohon untuk tahun yang akan datang itu.
Pasti dapat mencukupi kebutuhan seluruh masyarakat.
Oke, berarti ada petugas lain begitu.
Sementara itu pada 12 Maret, bulan dapat dengan mudah dilihat di seluruh dunia.
Satu bulan 2 bulan ketika paslon.

Jadi belum data pastinya belum.
Tapi kenapa kok saya nggak mendapatkan.
Diinformasikan dulu mungkin Pak tentang animo tadi.
Surat pindah itu dari
Ada pendekatan lah dari tim kami gitu.
Sampai jam berapa pelaksanaannya semalam?
Yang penting target kami itu tidak chaos seperti sebelumnya.
Kita belum bisa mendeteksi khusus yang pos ini.
Cuma 40%, tapi ini masih kasar, Bu, ya.
Sama, malah lebih anjlok daripada kita gitu.
Namun dapat dengan mudah dilihat di bagian bumi lainnya.
Jadi anjloknya di DPT ini ketika kita membuka gate ya.
Satu lawan satu. Jadi kemungkinan kita udah antisipasi untuk apabila terjadi putaran kedua, mungkin ini akan lebih pahit lagi gitu.
Anies Baswedan mengatakan lokasi event Formula E di Jakarta akan diumumkan oleh FIO sebagai panitia penyelenggara.
Beda dengan tahun sebelumnya ada di 5 titik.
Di dalam satu titik karena ingin.
Berapa itu belum bisa kita mendeteksi, Bu.
Di barat Pulau Sulawesi.
Apakah diberikan izin kembali atau tidak.
Kenapa animo masyarakat tahun ini anjlok?
4 gitu. Mereka juga cukup sabar.
Dengan pertanyaan-pertanyaan seperti itu.
Berarti kemarin apakah terbukti kalau menurut Pak Endi?
Kami punya masalah baru nanti.
Keteraturan peredaran bulan dalam mengelilingi bumi dan juga bumi bersama dengan bulan mengelilingi matahari menjadi dasar dalam menentukan waktu.
Dalam kriteria MABIMS, ketinggian minimal 3 derajat didasarkan pada data global.
DPT yang riskan buat saya, Pak.
Di daerah pencoblosan kemarin saja.
Pemerintah telah menyiapkan anggaran senilai 7,6 triliun rupiah.
Apalagi Singapura sudah jauh-jauh hari ya.
Jadi satu lokasi untuk yang di New South Wales, Pak?
Pilihannya apa aja, Pak? Pilihan tempatnya itu apa? Enggak, udah.
Mungkin gitu. Lebih komersial kan kalau di stadion gitu.
Seperti teropong dan juga alat bantu lainnya.
Rupanya animo masyarakat tahun ini anjlok sekali, mungkin dikarenakan karena kita di tahun ini mempunyai tiga.
Untuk menghindari antrian juga.
Kalau dihubungi oleh pihak Pantai.
Parameter kriteria MABIMS adalah parameter yang biasa digunakan oleh para ahli hisab Indonesia.
Kewenangan pusat itu Bu ya, KPU.
Bahwa pemilihan dilakukan selama 10 jam.
BRIN atau Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Tapi kemudian kalau karena kemarin kan juga ada.
Dengan kertas suara yang kita dapat.
Pukul 9 waktu Universal atau pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Pada tanggal tersebut, bulan baru tidak bisa dilihat di sebagian besar bumi, kecuali dengan teleskop di Amerika.
Kemudian yang dikhawatirkan oleh mereka juga.
Ya sungguh banyak sekali gitu. Betul. Itu.
Karena tahun sebelumnya kita memakai sistem radius ya.
Di. Ya, terima kasih Bu Tia.
Parameter yang digunakan menjelaskan aspek fisis Rukyatul Hilal.
Setelah melakukan pengecekan kelima lokasi alternatif yang telah disediakan PT Jakarta Propertindo dan Dinas Pemuda dan Olahraga DKI Jakarta.
Harapan kami itu yang utama kita belajar dari tahun 2019.
Paslon presiden mungkin. Kami pun sudah bersiap-siap apabila terjadi dua putaran ya.
Kepada rekan-rekan kami yang satu benua ya.
Ada koordinasi dengan pusat begitu?
Di pasar? Pasar yang seliter 20. 20.000.
Kebijakan ini berlaku di retail modern mulai Rabu 19 Januari.
Ini berjalan seperti apa kalau boleh dirangkum oleh Pak?
Lapor diri, kerjasama dengan KJRI.
Kertas suara yang didatangkan.
KPU mintanya harus terverifikasi.
Dan akhirnya apakah tertampung semua, Pak?
Jauh lebih murah dari harga pasaran yang mencapai Rp20.000.
Yang tidak terdaftar itu ini ya.
Ya, alhamdulillah pada tahun ini kami sukses dan tidak ada temuan satupun di tempat kami, khususnya di Sydney.
DPT atau kertas suara.
Kalau terjadi putaran kedua ini kan.
Kita pun harus baik-baik dengan pihak sekolah.
Kita panggil semua saksi dari partai juga.
Dikembalikan seperti semula 5 titik, tapi kami merasa keberatan.
Lalu seperti apa proses penghitungan bulan baru dalam kalender Islam?
7, and 5, and 4, semua kan.
Menyatakan kriteria Mabims dalam penentuan awal bulan Hijriah bisa diterima dengan alasan.
Tapi ini juga merupakan suatu pelajaran.
Karena pemerintah sudah menjamin.
Kalau kita fight itu one by one lah gitu.
Jika posisi bulan lebih tinggi 3 derajat dan jarak sudut bulan matahari atau elongasi minimal 6,4 derajat.
Malah masih ada yang antri dan tidak dapat.
Terpaksa kami tidak bisa menerima.
Untuk ke depannya kita agak ini juga agak.
Penghitungan suara pun harus sama.
Yaitu ketinggian hilal dan elongasi atau jarak sudut bulan matahari.
DPTB dan DPK ini.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Semua bukan karena geografis tempat pencoblosan. Ya.